Baik, hari ini objek wisata Dieng kembali dibuka untuk wisatawan.
Wisatawan yang datang diharuskan untuk menunjukkan sertifikat vaksin.
Kami telah terhubung dengan Roby Sofwan Amin di Jawa Tengah untuk mengupdate informasi selengkapnya.
Roby, saat ini sudah dibuka kembali untuk wisatawan.
Bagaimana pantauan arus wisatawan yang datang pada pagi hari ini?
Mengingat juga besok sudah akhir pekan, artinya ada kemungkinan ada penambahan angka wisatawan yang datang.
Bagaimana antisipasi dari pengelola pariwisata?
Ya, selamat pagi Aldi.
Saya di depan Kawah Sikidang, pintu masuk Kawah Sikidang, dan sejak pagi tadi sejumlah petugas sudah bersiap ya.
Dari membuka barikade yang sebelumnya menutup jalan.
Kemudian di pintu masuk ini juga disiapkan sarana untuk protokol kesehatan, di antaranya cuci tangan.
Dan menyiagakan petugas yang melakukan verifikasi terhadap wisatawan.
Yang akan masuk dan dipastikan sudah vaksin maupun masuk di aplikasi Peduli Lindungi.
Dan ini merupakan tindak lanjut dari simulasi yang sudah dilakukan pada minggu sebelumnya.
Terkait dengan rencana pembukaan kawasan wisata.
Dan hari ini, hari Jumat memang dipilih sebagai pertama kali dibuka.
Karena untuk mengantisipasi adanya kepadatan.
Tetapi saya pagi tadi memantau.
Di kawasan Puncak Sikunir yang masuk ke wilayah Wonosobo.
Sudah cukup banyak wisatawan baik dari kawasan sekitar Banjarnegara dan Wonosobo.
Maupun wisatawan dari luar kota.
Mereka sudah berdatangan dan mendapatkan informasi tentang pembukaan kawasan wisata.
Di kawasan dataran tinggi Dieng ini dari sejumlah informasi, di antaranya di sosial media.
Dan kalau melihat sampai dengan pagi ini di kawasan
Kawah Sikidang maupun di kawasan Komplek Candi Arjuna yang tadi saya memantau secara langsung.
Antusiasme warga atau wisatawan cukup banyak, cukup tinggi.
Dan bahkan menurut informasi dari Kepala UPT Wisata di Dieng ini,
Sejak hari kemarin pada saat ditutup sudah banyak yang datang dan memaksa untuk masuk.
Tetapi karena memang belum dibuka, tidak diperbolehkan.
Dan hari ini sudah terlihat banyak tadi yang sudah masuk.
Dan.
Secara prokes juga saya melihat cukup diawasi secara ketat, Aldi.
Oke, Roby, dengan dibukanya kembali kawasan dataran tinggi Dieng ini,
Artinya aktivitas perekonomian di sekitar Kawah Dieng ini juga kembali berjalan ya.
Bagaimana Anda melihat aktivitas ekonomi yang kembali mulai bergerak?
Dengan datangnya wisatawan ke kawasan dataran Dieng?
Ya, ini tentunya sangat disambut baik ya.
Saya tadi pagi ke para pelaku usaha pedagang yang menjual makanan.
Baik di kawasan wisata, terus tempat-tempat penginapan.
Juga saya sudah merasakan ya atmosfernya bahwa mereka sudah mulai bergerak.
Banyak mobil-mobil yang parkir di kawasan wisata, di homestay.
Terus tempat-tempat belanja dan juga tempat usaha sudah mulai buka.
Kentangnya ya, kentang gorengnya.
Terus kemudian ada beberapa makanan khas Dieng sudah mulai berjajar begitu.
Dan mereka secara langsung sangat menyambut baik adanya pembukaan.
Wisata di kawasan Dieng ini.
Nah, hari ini, September ini sebetulnya momentum yang tahunan ditunggu-tunggu, Aldi.
Yaitu pada bulan-bulan September ini ada embun salju atau masyarakat Dieng menyebutnya upas.
Dan kondisi suhu hari ini sudah sampai -2, -3 derajat sudah mulai muncul.
Artinya ke depan seiring dengan dibukanya wisata, kemudian ada momentum yang cukup.
Tahunan ditunggu-tunggu ini diharapkan nantinya akan banyak wisatawan yang akan datang.
Tetapi berharap wisatawan banyak datang ini juga bagi pengelola sebuah tantangan ya.
Bagaimana kemudian menjaga protokol kesehatan agar pandemi dengan dibukanya ini.
Tidak menularkan ke para wisatawan yang datang begitu, Aldi.
Baik, Roby, ini semoga bisa benar-benar dilakukan ya protokol kesehatan yang ketat.
Baik kepada para wisatawan ataupun para.
Pedagang, pengusaha yang ada di sana agar.
Dataran tinggi Dieng ini benar-benar bisa terus.
Beroperasi, dibuka untuk.
Wisatawan. Terima kasih.